Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR Basuki Hadimuljono.
Akhirnya secara resmi membuka jembatan tol fungsional Kalikuto di Gringsing,
Kabupaten Batang, Jawa Tengah, Rabu sore.
Jembatan Kalikuto ini merupakan jembatan fungsional penghubung jalan tol fungsional Kendal dengan Batang.
Pada 2 hari menjelang Idul Fitri, akhirnya secara resmi jembatan tol fungsional Kalikuto mulai berfungsi.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono bersama Kapolda Jawa Tengah.
Irjen Pol Condro Kirono, Direktur Utama PT Waskita Karya Bambang Rianto.
Dan Dirut PT Jasa Marga Tol Semarang Batang, Ari Arianto, secara resmi membuka jembatan Kalikoto Rabu sore.
Pembukaan jembatan Kalikuto diharapkan bisa mengurai kepadatan arus mudik dari arah Jakarta menuju Semarang.
Meski jembatan ini masih fungsional, jembatan Kalikuto ini layak dilalui pemudik dengan aman.
Untuk menguji kekuatan dan kelayakan jembatan, Menteri Basuki Hadi Mulyono dan
Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Condro Kirono menaiki dump truk seberat 30 ton.
Dengan jadwal, Kalikuto ini akan kita buka sekarang untuk bisa dilalui satu lajur.
Karena informasi dari Pak Kapolda di Jawa Barat masih penuh.
Menurut Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Condro Kirono, pembukaan jembatan Kalikuto sangat membantu arus mudik Lebaran.
Ini tetap kita siagakan.
Kalau di sini kan satu lajur, satu lajur.
Tapi kalau ternyata antrian panjang, kita bisa buka dua laju, juga bisa buka.
Kalau arus dari timur kecil, kalau arus dari timur kecil kita buka juga supaya nanti nyambung di sini langsung dua lajur.
Dengan berfungsi jembatan Kalikuto, maka exit tol Gringsing dan exit tol temporary ditutup.
Exit tol kembali akan dibuka jika terjadi kemacetan di dalam jalan tol fungsional Batang Semarang.